Kami merasa bahwa MK hanya berhak menyatakan apakah undang-undang itu bertentangan dengan konstitusi atau tidak.
Dengan itu, ketika Mahkamah Konstitusi mengambil materi muatan baru yang tidak tercantum dalam materi pokok undang-undang yang sedang diuji.
Ya, ini ketentuan baru pernah atau sedang menjabat sebagai kepala daerah.
Maka Mahkamah Konstitusi dalam hemat kami telah melampaui kewenangannya sebagai institusi negara.
Yang ketiga tentunya apa yang diputuskan Mahkamah Konstitusi, walaupun ia bersifat final dan binding.
Tidak memiliki fungsi legislasi.
Jadi Mahkamah Konstitusi adalah sebuah institusi yang tidak mempunyai fungsi legislasi.
Maka apa yang diputuskan tidak otomatis menjadi hukum.
DPR dan pemerintah bersama harus merevisi undang-undang pemilu sesuai dengan keputusan dari Mahkamah Konstitusi tersebut.
Dengan demikian, sebelum undang-undang pemilu diubah.
Siapa pun yang dimaksud dengan sedang atau pernah menjabat sebagai kepala daerah.
Selama usianya belum mencapai usia 40 tahun.
Tidak bisa didaftarkan ke KPU sebagai calon presiden maupun calon wakil presiden.